Terima kasih Anda masih bersama kami.
Gempa bumi dengan magnitudo 5,3 mengguncang Kabupaten Malang, Jawa Timur, Jumat pagi.
Meski hanya sebentar, kerasnya guncangan dirasakan masyarakat Kabupaten Blitar yang berbatasan dengan Malang.
Gempa dengan magnitudo 5,3 terjadi di Kabupaten Malang, Jawa Timur pada Jumat sekitar pukul 9 pagi.
Dikutip dari akun Twitter BMKG, lokasi gempa berada di 78 km barat daya Kabupaten Malang dengan kedalaman 33 km.
BMKG juga menyebut gempa tidak berpotensi tsunami.
Getaran gempa juga dirasakan di Kota Malang. Meski tak terlalu lama, warga pun memilih keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Istri saya yang lagi duduk gitu langsung teriak gempa, gempa, gempa gitu.
Kebetulan saya lagi habis mandi ganti baju, kedengeran gitu langsung lari keluar.
Nah, di halaman ada juga beberapa tetangga yang keluar dari rumah.
Gempa-gempa gitu.
Getaran gempa juga dirasakan di Kabupaten Blitar yang berbatasan dengan Kabupaten Malang dan mengakibatkan kerusakan sejumlah bangunan.
Kerasnya guncangan gempa membuat dinding sebagian bangunan SDN Sumber Kembar 2, Kecamatan Binangun retak.
Selain itu, atap dan genting bangunan juga berjatuhan akibat getaran gempa.
Waktu kegiatan belajar mengajar, Mas ya.
Jadi untung anak itu jam istirahat.
Sehingga anak-anak selamat.
Anunya ambrol itu ya.
Selain kerusakan bangunan sekolah, guncangan gempa juga membuat teras musola kantor Kecamatan Binangun roboh.
Robohnya teras musola terjadi hanya hitungan detik usai gempa terjadi.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Blitar masih melakukan inventarisir kerusakan yang terjadi akibat gempa bumi ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.